Gua ketipu 12 juta gara-gara jastip tiket Coldplay.
Gue bakal ceritain.
Inilah curhatan TikTokers asal Palembang.
Niko Saputra Nugraha yang diunggah di akun pribadinya.
Terkait kejadian dugaan penipuan jasa titip atau jastip.
Pembelian tiket konser Coldplay yang dialaminya.
Tujuan gue buat video ini yang pertama,
Semoga tidak ada orang atau korban seperti gue yang kena tipu.
Karena gue yakin bukan cuman gue korbannya.
Kejadian bermula saat Niko meminta manajer pribadinya Nina.
Mencarikan dua tiket Coldplay.
Sang manajer lantas menemukan sebuah akun jastip di Instagram.
Yang kala itu dianggap cukup meyakinkan.
Karena menampilkan banyak testimoni pelanggan.
Komunikasi lalu berlanjut ke WhatsApp.
Yang diikuti pemesanan dua tiket konser.
Senilai Rp6.250.000 per tiketnya.
Namun setelah pembayaran, nomor telepon jastip itu

Lagi dihubungi.
Kasus dugaan penipuan ini kemudian dilaporkan ke unit siber.
Ditreskrimsus Polda Sumatera Selatan pada 19 Mei lalu.
Ditemui pada Sabtu siang,
Kuasa hukum Niko menyebut saat pembelian akun Instagram itu.
Lalu kemudian berganti nama menjadi @tiketkuiniyah.
Dan saat ini, kedua akun tersebut sudah tidak ada di Instagram.
Karena setelah terjadinya transfer.
Instagram maupun WhatsApp-nya kita konfirmasi lagi.
Kapan bisa diterima?
Dia tidak ada konfirmasi lebih lanjut.
Tapi kita coba dengan nomor yang lain.
Dengan modus untuk meminta lagi bahwasannya untuk pemesanan tiket.
Sebelumnya pada Jumat, 14 orang juga melapor ke Bareskrim Polri.
Karena merasa telah menjadi korban kasus dugaan penipuan jastip tiket Coldplay.
Dengan total kerugian mencapai hingga 30 juta rupiah.
Para korban melaporkan 5 nama sebagai terduga pelaku penipuan.
Setelah ditelusuri, salah satu terlapor.
Diduga pernah melakukan penipuan dengan modus serupa.
Saat konser girl band asal Korea, Blackpink.
Selain penyelidikan melalui patroli siber,
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadan menyebut,
Pihaknya akan segera memanggil pihak penyedia tiket resmi konser Coldplay.
Untuk mengetahui prosedur penjualan tiket.
Kepolisian juga mengimbau masyarakat waspada.
Dan yang sudah menjadi korban untuk segera melapor ke Bareskrim Polri. Adanya dugaan penipuan.
Tim Liputan CNN Indonesia. Penjualan tiket konser Coldplay.